Aku akan menghabisimu.

Jadi tujuan kalian bukan Power Stone? Membersihkan bumi sebelum menguasainya. Itulah tugas. Ya, membereskan semua. Sebentar lagi.
Pikiran Gator akan aktif. Kalian.
Mati dengan menyaksikan semua kekayaan.
Sebelum kalian lenyap. Apa kau bilang? Wah, kami makhluk hina. Kami adalah manusia.
Manusia bumi. Jadi jangan pernah. Jadi jangan pernah. Jangan pernah meremehkan manusia bumi.
Kalian membuatku marah. Akan aku hancurkan kalian. Ayo kita lari.
Kalian sudah berusaha keras.
Aku ingat suara ini.
Suara ini pernah kudengar di Benteng Fudo.
Jadi ini suara papa dan mama.
Bagaimana bisa mereka merebut Power Stone-ku? Rey, Reza, teruslah hidup dalam kebenaran.
Tak akan kubiarkan.
Kita serang dia bersama.
Aku tidak menyangka.
Kalian bisa datang ke sini.
Manusia bumi yang bodoh.
Lihatlah Satria Garuda kalian untuk terakhir kalinya.
Wah.
Kami memang makhluk lemah.
Tapi kami tidak sendirian.
Bumi adalah rumah kami.
Harapan manusia bumi tumbuh di sini.
Harapan mereka menjadikan kami kuat.
Aku tidak mengerti.
Kata-kata kalian sama sekali tidak ku mengerti.
Ini yang terakhir.
Ini yang terakhir, topeng besi.
Aku akan menghabisimu.